Kita ke Jawa Timur, Kepala Kejaksaan Tinggi Jawa Timur menegaskan pihaknya akan menjemput paksa Dahlan Iskan.
Jika mantan Menteri BUMN itu kembali tidak hadir dalam pemanggilan ketiga pemeriksaan.
Ya, dan Dahlan Iskan ini juga dipanggil sebagai saksi atas dugaan korupsi di sebuah BUMD milik pemerintah Provinsi Jawa Timur senilai 900 miliar lebih.
Hari Senin ini merupakan pemanggilan ketiga terhadap Dahlan Iskan untuk hadir sebagai saksi.
Dalam pemeriksaan kasus dugaan korupsi atas pelepasan 33 aset berupa tanah dan bangunan milik PT Panca Wira Usaha atau PWU.
Dari pengusutan pelepasan 33 aset PT PWU, Kejaksaan menemukan dua aset bermasalah yang diduga diselewengkan karena dijual dengan harga di bawah NJOP.
Kedua aset itu berada di Kediri dan Tulung Agung.
Dalam dua kali pemanggilan sebelumnya, Dahlan Iskan mangkir dengan alasan berada di Amerika Serikat.
Hal ini membuat kejaksaan harus mengajukan cekal untuk mantan Menteri BUMN tersebut untuk mempermudah pemeriksaan tim penyidik.
Kepala Kejaksaan Tinggi Jawa Timur Maruli Hutagalung menyatakan akan melakukan penjemputan paksa jika yang bersangkutan kembali tidak hadir dalam panggilan ketiga.